Mendekati pergelaran Formula E seri ke-9 di Ancol, sejumlah tim ofisial dari Porsche dan juga Mercedes tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta Selasa pagi.
Mereka langsung didata dan diarahkan oleh tim penjemput hotel serta pengawalan dari kepolisian Polresta Bandara.
Salah satu penjemput dari pihak hotel mengatakan sebanyak 17 orang tim ofisial dan kru tiba Selasa pagi.
Sedangkan untuk para pembalap baru tiba pada Selasa sore.
Selanjutnya mereka akan menginap di Hotel Grand Mercure Kemayoran.
Selain itu, puluhan ofisial dari berbagai tim balap.
Mobil Formula E juga telah tiba melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Menurut Kepala Imigrasi Kelas 1 Khusus Bandara Soekarno-Hatta, Muhammad Tito Andrianto,
Hingga Selasa sore, sudah ada 18 orang pembalap dan 904 ofisial dan penonton Formula E dari luar negeri yang tiba di Indonesia.
Untuk memperlancar proses kedatangan pembalap, telah disiapkan counter khusus di tempat pemeriksaan imigrasi.
Ada tersedia konter khusus di tempat pemeriksaan imigrasi di Terminal 3 kedatangan internasional untuk.
Kedatangan pembalap Formula E beserta ofisial diperkirakan akan bertahap seiring mendekati acara balap mobil Formula E seri ke-9 di Jakarta International E-Prix, Sirkuit Ancol, Jakarta Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.